Cukup lama menghilang. Seluruh keluarga Ardian pasti nyangka aku udah meninggal. Maafin aku ya, Eyang. Aku udah bikin Eyang sedih. Dan semua itu cuma karena aku adu gengsi sama Nil. Adu gengsi yang hampir ngebawa aku ke alam maut. Ya tapi aku yakin dong. Ya Mas.
Masa kecil kamu pasti juga gak kalah kok sama masa kecil aku. Oh iya, warung kamu rame nggak? Wah, rame banget, Antoni. Tadi aja tuh ada yang sempet ulang tahun.
Terus tempatku tuh dipesen sama orang. Oh, kamu kewalahan dong. Ya iya. Wah, tapi untung aja ada Prita yang bantuin aku. Prita? Siapa itu? Aku tuh belum cerita sama kamu ya? Oh enggak, tadi tuh ada cewek dipalak, terus aku tolongin. Kamu tuh gila ya. Untung kamu nggak apa-apa. Nggak apa-apa dong, Candy jagoan. Jadi tadi siang tuh aku ngobrol-ngobrol sama cewek itu. Ternyata dia tuh datang dari kampung. Dia tuh nemenin temennya katanya berobat di Jakarta. Seharusnya kamu tuh ketemu sama dia, Anthony. Dia tuh anaknya baik.
Yang lucu deh. Ya, syukurlah kamu punya teman baru satu lagi kan.
Aku heran, kok kamu gampang banget gitu ya dapet teman baru.
Tapi kenapa sih aku nyaris aja selalu kehilangan Rani?
Kamu belum ke rumah Rani ya?
Ya belum lah, Ton.
Iya, aku udah coba telepon ke rumahnya, tapi Om Billy tuh langsung nutup.
Ya aku yakin kalau misalnya aku pergi ke rumahnya aku pasti bakal diusir deh.
Kamu yang sabar ya.
Gini aja, nanti aku temenin kamu ke rumah Rani.
Pokoknya aku gak akan ngebiarin kamu diusir sama siapa pun.
Aku udah cukup lama menghilang.
Seluruh keluarga Ardian pasti nyangka aku udah meninggal.
Aku udah bikin Eyang sedih.
Dan semua itu.
Karena aku adu gengsi sama Nil.
Yang hampir ngebawa aku ke alam maut.
Rasanya seperti mimpi kita bisa duduk berdampingan begini.
Kamu duduk dan bisa ngomong.
Nggak seperti biasanya.
Tiduran dan cuma.
Kamu persis banget seperti apa yang aku duga.
Kamu ramah dan juga baik hati.
Kamu juga suka sama aku kan?
Apalagi kamu tahu.
Akulah yang merawat kamu selama ini.
Mereka. Lagi sih. Iya. Makasih ya, Tony. Sama-sama.
Prita, kamu salah. Kamu salah waktu kamu bilang nggak ada kejadian penting selama aku koma.
Kamu pasti nggak tahu kalau Candy adalah kejadian paling penting dalam hidupku. Dan sekarang.
Aku nggak tahu lagi gimana perasaanku. Cemburu sama saudara kembar aku sendiri.
Sekarang aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Ini benar rumah kamu kan? Kalau kamu udah yakin ini rumah kamu, aku pencetin belnya ya.
Antoni, kamu tuh makannya dikit banget sih. Kamu kan baru makan 4 suap. Kalau gini
Terus, kamu bakal lama untuk sembuh, Antoni. Kamu tuh kenapa sih? Kalau kamu yakin tadi
Sore itu adalah rumah kamu, tapi kenapa kamu nggak mau masuk?
Sekarang aku ke.
Kayak gini.
Aku cuma beban.
Antoni, kamu tuh gak boleh berpikiran kayak gitu.
Mereka tuh pasti kangen banget sama kamu.
Walaupun kamu belum pulih banget.
Tapi mereka gak bakal nganggap kamu sebagai beban, Antoni.
Kamu jangan berpikiran jelek kayak gitu dulu dong.
Biar mereka lupa sama aku.
Kalau Candy aja udah ngelupain.
mereka juga udah melupain aku
Mereka semua juga pasti udah ngelupain aku.
Mereka nggak sedih lagi karena kehilangan aku.
Karena mereka udah punya Alva.
Atau Alva malah lebih sempurna dari aku.
Tampan, pagi ini kan cerah banget.
Kok kamu jadi sedih gitu sih?
Tampan.
Kamu nggak tahu.
Pergi ke mana? Atau.
Kamu nggak mau pulang, kamu.
Bisa kan nginep di rumah aku?
Aku selalu boleh.
Kok kamu ada di tempat aku?
Aku gak bakal maksa kamu kok untuk pulang.
Mem, mem, ma.
Makasih ya.
ya ampun rampan
ya ampun rampan
Kak, kamu.

Tuh gak pernah jadi beban aku. Kamu mau tahu nggak? Aku tuh seneng banget bisa ngerawat kamu.
Tahu sih, Anthony.
Aku udah seneng banget ngurusin kamu.
Kamu udah bisa diajak ngomong dan jalan-jalan.

Bagus tuh.
Ini punya aku.
Enak.
Aja punya kamu orang ini geletak di tanah.
Emang geletak di tanah, kan aku duluan yang

Aku duluan.
Berantem, jangan berantem, jangan berantem.
Kalian tuh lagi rebutan jepitan punya kakak tahu.
Iya, apa buktinya?
Hah, gak percaya nih anak dibilangin.
Jepitan kakak kan?
Iya, itu punya kakak. Sini.
Kalian berdua tuh sahabatan ya?
Kalau kalian emang sahabat akrab, kakak punya nasihat buat kalian.
Kalian tuh gak boleh jahat satu sama lain.
Gak boleh marah satu sama lain.
Kalian dari sekarang tuh harus saling jaga.
Seseorang yang paling berharga banget dari apa pun di dunia ini.
Yang satu buat kamu, satu lagi buat kamu.
Disimpan sampai kalian besar sebagai tanda persahabatan, ya.
Iya, makasih ya, Kak.
Aku tuh emang bodoh.
Aku nggak pernah belajar dari kesalahan.
Aku gak pernah belajar pengalaman.
Mau aja diadu domba sama si Lisa. Aku
Candy. Rani, kamu nggak boleh.
Tidak perlu.
Pak, Rani tuh mau minta maaf dulu.
Tidak perlu.
jadi sama anda

Dia itu anak yang sangat
Berbahaya, ngerti? Ayo, kita pulang. Ayo, ayo.

Sampai jumpa.